Penyanyi Syahrini menjalani pemeriksaan di Bareskrim Mabes Polri terkait kasus Biro Perjalanan Umroh First Travel.
Penasihat hukum Syahrini, Hotman Paris membantah jika Syahrini diberangkatkan umrah secara gratis oleh First Travel.
Syahrini bersama penasihat hukumnya Hotman Paris tiba di kantor Bareskrim, Gambir, Jakarta Pusat, Senin siang.
Ini adalah panggilan keempat Syahrini dari penyidik Bareskrim.
Sebelumnya pada panggilan pertama, yaitu pada 27 September, pemeriksaan Syahrini tak sampai tuntas karena Syahrini mengaku ada pekerjaan menyanyi yang jadwalnya tidak bisa ditunda.
Pada panggilan kedua dan ketiga, yaitu di tanggal 3 dan 5 Oktober, Syahrini tak memenuhi panggilan dengan alasan bentrok dengan jadwal kerja.
Nah, pada panggilan keempat ini, Hotman Paris akan menjelaskan kepada penyidik bahwa Syahrini berangkat umroh bersama keluarganya.
Yaitu tetap membayar senilai lebih dari 200 juta.
Syahrini hanya mendapat potongan harga dari First Travel sebagai imbalan karena Syahrini telah mempromosikan First Travel di akun Instagram milik Syahrini.
Dia bayar dengan kelas reguler, tapi memang diberikan kelas VVIP karena.

Sebagai imbalannya First Travel.

Sampai 200 juta lebih. Ya.